Untuk satu kali ini aja, Mak. Maafin Babe ya. Babe nggak mungkin terulang lagi. Kagak ada ampun bagimu.
Tahu. Tolong dong. Ngomong-ngomong, Mama cantik dah. Gua kagak akan termakan.
Sama rayuan lu be. Sekarang you check in. Buruan. Pada check in dengan check out. Buru!
Itu yang aduh pegel.
Enak banget ya.
Lo mau disambar geledek?
Udah gak panas.
Mau apa lagi?
Tolong buatkan sayur asem.
Kayak pembantu gue di sini, Bang.
Pijitannya enak banget ya, Mas.
Kamu disambar petir.
Ini udah kagak bisa nih didiemin.
Kagak bisa diantepin.
Gue udah gedek banget tuh.
Gue udah gondok banget, udah pengen gue gebok aja nih.
Peramal palsu itu nipu nih warga Gang Dangdut.
Berani-beraninya nipu mak gue.
Kagak tahu apa gue ini Juleha.
Iya, Pak Leha. Sejak Bu Ramal datang ke sini,
Papa Cepi berubah jadi Om Steve.
Jadi Om Steve.
Tapi nggak mau.
Mak udah, Mak, ah, capek, Mak, ah.
Enak aja udah.
Dipayakan belum, Yang?
Wah, emang kagak bisa diantepin nih.
Poleha juga kagak bakal mau tuh.
Babe Poleha berubah jadi Bang Steve.
Masa Babe aja diberondong? Hah.
Mendingan Babe Gino ke mana-mana.
Pantes dari tadi kuping gua kekedutan aja.
Kalau begitu nenek Grandong.
Lagi demenan sama Huluk.
Ah, enak banget.
Dia belum rasa kali.
Eh, apa sih?
Kamu pecahin piring satu ya?
Asal lu tahu aja.
Lu harus berendam satu hari di WC.
Ayah nggak tahu.
Dua piring kau pecahkan.
Berarti harus 2 hari juga.
Ngulam di WC.
Emang enak. Apa lagi? Mah, mah, mah. Untuk satu kali ini aja, mah. Maafin Babe ya. Babe nggak mungkin terulang lagi. Kagak.
Ada ampun bagimu. Tahu. Tolong dong. Ngomong-ngomong, Mama cantik dah. Gua kagak akan termakan sama rayuan lu, Be.
Sekarang you check in.
Mama. Kalian nyebur ke sana.
Saya ingin bertemu dengan peramal Ibu Anita yang terkenal.
Tawon dan akan mengekspor madu ke Amerika.
Saya minta saran dari ibu.
Kalau kamu mau usahanya sukses.
Kamu harus ngasih uang pesugihan sebesar 200 juta. 200.
Lebih dari itu.
Akan saya bayar dengan cash.
Tapi sebelum itu.
Saya mohon tolong diramal di mana kakak saya berada.
Karena saya sudah 19 tahun tidak bertemu dengannya.
Saya ini peramal kondang.
Saya pasti tahu di mana adik kamu.
Ada.
aduh ada ada
Thank you.
Tuh.
Adik kamu sekarang berada di Dubai.
Bener-bener lu kurang ajar lu.

Tahu, gue doang tahu. Nih. Nih. Apa benar begitu? Penipu dia tuh. Benar Padem, Budem. Si peramal itu tuh primal.
Palsu, tau kagak? Bener. Oh. Yang bener nih. Bener nih penipu nih. Dasar lu. Tukang tipu lu ya. Jangan lari lu. Lea, kejar, Lea. Lea, kejar, ayo. Mau lari ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana lu? Nakal ya, nakal. Ini nih tukang sapunya nih ketahuan nih.
Ada apa ini? Hah?
Ini bener-bener penipu. Oh, si. Jangan percaya lagi. Gimana
Iya benar. Eh, Kang, kalau ngomong asal aja. Kemarin tuh yang saya namanya diramal kui.
Bener, buktinya Yayang Guarong sayang sama yayangku. Ya, Bang ya. Hei, Bu Ma.
Yang itu sih usulan rumah tangga lumrah. Dari cinta kita yang tulus dari.
Dalam. Nggak ada buat ramal itu, nggak ada itu, nggak ada itu, nggak ada. Nggak ada. Nah sekarang gimana ini?
Apa bawa ke sana aja? Ke yang berwajib. Ah, jangan, jangan, jangan. Pakai jangan lagi.
Tapi Kong, yang enak bawa aja Kong, Aming berwajib. Iyalah.